Dan yang kedua adalah Sahrul Gunawan yang merupakan wakil Bupati Kabupaten Bandung.
Golkar tentu targetnya adalah kembali merebut kepala daerah, terutama di Kabupaten Bandung.
DPP Partai Golkar telah memberikan surat tugas kepada dua orang kader.
Yang pertama adalah Sugianto, Ketua DPD Golkar Kabupaten Bandung.
Dan yang kedua adalah Sahrul Gunawan yang merupakan wakil Bupati Kabupaten Bandung.
Masih melakukan tahapan yang diatur di dalam mekanisme internal Partai Golkar, yaitu melakukan survei.
Kami yakin salah satu di antara dua kader tersebut ada yang memiliki elektibilitas yang tinggi.
Untuk nanti akan ditetapkan sebagai calon Bupati Kabupaten Bandung.
Yang kedua, kami juga mendorong kepada DPD Golkar Kabupaten Bandung.
Dan melakukan penjajakan dengan partai-partai yang lain yang memiliki kesamaan visi.
Untuk melakukan perubahan di Kabupaten Bandung.
Karena kalau kita lihat tentu dalam satu periode ini kami terus melihat sejauh mana tingkat kepuasan publik.
Terhadap kinerja dari petahana.
Dan itu akan menjadi pertimbangan.
Partai Golkar di dalam menetapkan kebijakan Partai Golkar dalam penentuan siapa calon kepala daerah di Kabupaten Bandung.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.